Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya.
Ya, terima kasih.
Saya mau ketemu Teh Serena.
Irin mau ke mana?
Katanya mau ketemu Teh.
Kenapa bukannya Teh Serena yang datang ke sini?
Mau nganter kicimpring.
Akang mau bertani apa?
Cabe, tomat, atau engkol.
Saya mau pulang dulu.
Kamu jangan sedih.
Gimana gak sedih?
Esi mau ditinggal sama Akang.
Ada apa Safira nelpon kamu?
Nanyain kapan aku off.
Mau pesan minum sekarang atau nanti?
Beli kopi seperti biasa.
Ada yang lain?
Janjian sama Om Edi?
Mau pesen minum?
Bang Edi udah pesen minum?
Ada yang lain?
Safira nanyain kapan kamu off.
saya mau ke tempat yang lain
Bayar pakai aplikasi ya. Ya.
Terima kasih. Sama-sama. Silakan.

Sukanta mana? Lagi nganter.
itu ada tamu

Bye.
Soal perkiraan Kang Mus.
Orang-orang yang dibayar Bang Edi bakal balas dendam.
Udah ada tanda-tandanya?
Sama di terminal.
Kalau yang ngurus pedagang kaki lima, gimana?
Belum ada kabar apa apa.
Soal serangan Agus sama Yayat ke kita.
Perlu kita kasih tahu ke Kang Cecep sama temen temennya enggak?
Gak usah ngasih tahu dulu.
Kecuali mereka datang lagi.
Kayaknya mereka nggak bakal datang lagi.
Mereka waktu itu kita tantang.
Tapi nggak muncul.
Kamu ada komunikasi sama teman-teman bekas anak buah Bang Edi?
Utar, Oyon, Udan sama Jimmy.
Mereka masih narik iuran ke pedagang kaki.
Mereka pernah diserang Agus sama Yayat dua kali.
Diserang dua orang dua orang.
Utar sama Oyon.
Jimmy yang waktu lagi sama Udan kabur.
Udah didatengin Aiwan sama saya.
Agus sama Yayat nggak berani muncul.
Mereka pernah diserang Agus sama Yayat dua kali. Di
Serang dua orang dua orang. Terus didatengin Iwan sama Didu. Agus sama Yayat nggak berani.
Muncul. Oke, saya tunggu revisi anggarannya. Iya, Bang. Permisi. Ya.
diserang dua orang dua orang
terus didatengin aiwan sama didu

saya tunggu revisi anggarannya